Iya. Iya, sok mau dipenjarain apa mau dikawinin juga boleh. Jangan.
Semua kita lupain ya. Hah?
Kapan sih istirahatnya?
Mochi lapar nih, pengen makan.
Iya, tunggu sebentar ya.
Ya, ayo.
Kok pada lemes gitu?
Iya, muter pelan-pelan.
Tangannya lurus, tetap di atas.
Wah, ada yang nyusup ke kamarku nih.
Anak-anak, sebentar ya, Ibu tinggal lagi.
Ada yang masuk kamarku deh.
Ngapain kamu di kamar saya?
Ngapain kamu masuk kamar saya, ha? Enggak, Miss. Ngapain kamu di kamar saya, Jawab?

Dulu surat-suratnya sebentar.
Ini anak-anak kenapa sih?
Kalian kenapa lari-larian?
Kayak habis dikejar apaan aja.
Dikejar hantu nini towok, iya.
Kita dikejar sama Miss Bemi.
Ternyata selama ini Miss Gemi yang ngarang soal Nini Towo itu.
Miss Femi ternyata Pak Rete.
Jangan percaya saya difitnah.
Siapa yang fitnah?
Nih, aku bikin rekamannya.
Iya, usaha kita sudah berhasil.
Iya dong.
Kalian tenang aja.
Dan semua murid Mas Joko pindah ke sanggar saya.
Saya udah tahu pasti kamu pengen kabur kan?
Eh, jangan ke mana-mana sebelum kamu menjelaskan kepada kita di sini.
Apa motivasi kamu untuk memfitnah Mas Joko?
Udah Pak Rete, udah.
Karena semenjak ada sanggar Mas Joko.
Kok sanggar balet saya jadi sepi?
Jadi saya kesel.
Nih, saya kasih uang buat kamu.
Yang bisa bergerak dan menakuti warga.
Oh, gampang itu sih, kecil.
Makasih, Mbak ya.
Jadi ini semua teh gara-gara kamu ya? Hah?
Kamu yang bikin cerita.
Dan kamu yang fitnah Mas Joko.
Sampai hampir pergi dari tempat ini.
Jangan bolehin Mas Joko pergi, Mi.
Iya, Pak Rete.
Kasihan atuh Mas Joko jangan sampai pergi.
Ya udah, Miss Pen.
Sekarang juga kita semua harus menemui Pak Joko.
Untuk bisa meluruskan permasalahan ini.
Iya, Miss udah berubah jahat.
Ya harus berani dong. Ya.
Anak-anak aja lebih pintar daripada kamu.
Terima kasih ya sudah mengungkap misteri ini.
Mau ngambil rapot pegangan.
Selamat tinggal sanggar kebanggaanku.
Ternyata kita tidak cocok bikin sanggar di sini.
Aku harus pergi.
Eh, Mas Joko.
Untung aja Mas Joko belum pindah.
Ini ada apa toh, Pak, Bu?
Ada yang mau disampaikan?
Selama ini semua itu salah.
Saya yang memfitnah soal boneka Nini Towo itu.
Saya iri karena sanggar Mas Joko selalu laris.
Sedangkan sanggar saya sepi.
Tujuan saya memfitnah Mas Joko supaya Mas Joko pindah dari sini.
Dan saya nggak ada saingan lagi.
Oh, gitu ceritanya.
Sekarang terserah Mas Joko aja.
Mau ngasih hukuman apa sama Miss Femi? Mangga.
Ya suruh lari.
suruh push up
Enggak, 100. Ya, disuruh push up. Iya. Iya, sok mau dipenjarain apa mau dikawinin juga boleh. Jangan. Udah.
Semua kita lupain ya.
Saya mau ngajak Miss Femi buat kolaborasi dengan saya.
Bikin sanggar budaya bareng, tradisional dan juga modern.
Kita kolaborasi bareng, gimana?
Saya setuju. Makasih banget ya, Mas Joko.
Udah mau ajak saya bergabung dan saya akan berikan yang terbaik.
Hebat juga ya. Boleh nih, boljuk, boljuk. Boleh juga.
Ini bagus tuh. Pasti keren banget.
Bagus banget tuh, keren.
Berarti kita bisa nari tradisional dicampur dengan tarian modern.
Hore, bisa ikutan nari deh.
Kontemporer tuh, perpaduan antara modern dan tradisional.
Ya udah kalau gitu berarti kita salsa aja yuk.
Kita Salsa, Rabu. Salsa, Rabu. Sekarang Ah.
Nggak tahu sih, itu tarian dari Afrika Selatan.
Jeng jeng jeng.
Pak Rete mendingan balet aja tuh sama Miss Femi.
Ya udah, sekarang saya ndak jadi pergi toh?
Iya, jangan udah di sini aja. Mas Joko. Mas Joko tak uu. Mas Joko tak uu. Mas Joko tak uu. Mas Joko tak uu.

Aduh.